Karya, Armada, Ayu Ting Ting, Cita Citata, Zaskia Gotik, Jazz.
Siapkan semua untuk melesat ke angkasa.
Deddy Corbuzier, Ivan Gunawan, Ruben Onsu, Najwa Shihab.
Trans Studio Bandung Dancers, D-Soul, dan IDA Percussion.
Tahun Transmedia, Jumat 15 Desember.
Disiarkan langsung mulai jam 6.30 malam.
Di Trans TV dan Trans 7.
Serta CNN Indonesia di Transvision.